Pelatih tim nasional sepak bola Indonesia Shin Tae-yong optimistis anak asuhnya dapat lolos ke final Piala AFF 2022.
Pelatih asal Korea Selatan itu mengaku telah mengetahui kelebihan dan kekurangan Vietnam jelang leg kedua semifinal Piala AFF 2018.
Dikutip dari situs resmi PSSI, Shin Tae-yong mengatakan dirinya dan tim telah mempersiapkan dengan baik jelang leg kedua semifinal Piala AFF 2022.
Yang akan berlangsung di Stadion Mỹ Đình, Hanoi, Vietnam, Senin malam.
Mantan arsitek timnas Korea Selatan itu mengatakan anak asuhnya datang ke Vietnam dalam kondisi terbaik.
Serta memiliki kepercayaan diri tinggi menghadapi tim tuan rumah.
Kendati demikian, Shin Tae-yong juga meminta anak asuhnya untuk bekerja keras, fokus serta disiplin mengingat Vietnam memiliki organisasi permainan yang baik.